Mei 2019, Putra Mahkota Naruhito resmi menjadi kaisar baru Jepang, menggantikan sang ayah Akihito yang memutuskan turun tahta pada 30 April 2019.
Pidato perdana Naruhito telah dilangsungkan di Aula Pinus atau Matsuno Mata.
Bangsawan Kekaisaran memberikan Naruhito tiga simbol kekaisaran Jepang, yakni pedang, permata, dan lencana kaisar, menandai era Reiwa yang akan dipimpin Naruhito telah dimulai.
Kaisar berusia 59 tahun tersebut masih harus menjalani penobatan secara resmi pada 22 Oktober mendatang dan setidaknya di hadapan 200 perwakilan negara asing. ここに。
kaisar berusia lima puluh sembilan tahun tersebut masih harus menjalani penobatan secara resmi pada dua puluh dua oktober mendatang dan setidaknya di hadapan dua ratus perwakilan negara asing
世界の平和を切に希望いたします。 Dan untuk mengetahui perkembangan selengkapnya sudah terhubung bersama kami warga negara Indonesia yang sudah 8 tahun menetap di Kyoto, Jepang.
Adika Raffi Vanda Iqbal. Selamat sore waktu Jakarta, Dika.
Dika, ini terkait dengan suksesi pemimpin di Jepang sendiri.
Bagaimana animo warga Jepang menyambut kaisar yang baru saja dilantik?
Animo masyarakat warga sendiri untuk yang pergantian kaisar yang kali ini sangatlah meriah.
Karena ini juga pergantian kaisar ini rare case.
Karena 2 tahun lalu Kaisar mendeklarasikan diri akan turun tahta karena tidak sanggup lagi.
Karena alasan kesehatan dan lainnya.
Jadi animo masyarakat sangatlah meriah.
Jadi seluruh Jepang menyambut zaman kekaisaran baru ini sangat bagus ya animonya.
Ya, Dika, kalau tadi Anda katakan animonya bagus, mungkin bisa Anda deskripsikan seperti apa kemeriahan ataupun hiruk pikuk festif di sana?
Jadi hiruk pikuknya tuh kayak tahun baru ya sebenarnya.
Dan tadi malam sendiri banyak orang yang countdown dan banyak juga orang yang pergi keluar gitu countdown dan banyak.
Dan terutama di televisi di Jepang menayangkan bahwa di depan Imperial Palace.
Di Tokyo banyak orang ngantri untuk melihat perpindahan tahun dari tahun Heisei menuju ke Reiwa sendiri.
Ya, ini terkait dengan era Reiwa sendiri dengan pergantian kaisar di Jepang sendiri.
Dengan naik tatanya Kaisar Naruhito sendiri, apakah memang Anda melihat era ini akan memberikan perubahan sesuai dengan harapan dari warga Jepang di era milenial ataupun era modern seperti saat ini?
Saya melihat bahwa.
Kekaisaran juga nampaknya akan lebih terbuka ke depannya.
Jadi semoga kaisar yang sekarang akan bisa meneruskan hal-hal baik yang terjadi di periode Heisei sebelumnya.
Ya, ini Dika, kalau kita bicara mengenai sosok kaisar yang memang menjadi simbol budaya dan juga pemersatu di Jepang.
Kalau Anda melihat pergantian kaisar ini, apakah juga menjadikan suatu perubahan?
Peta politik di Jepang yang selama ini dijalankan oleh Perdana Menteri?
Kalau buat pergantian peta politik sama sekali tidak akan terjadi, Mas.
Karena seperti yang Anda tahu sendiri, kaisar ini hanyalah simbolik.
Jadi selama Perdana Menterinya tidak ganti, maka peta politik di Jepang pun tidak akan berganti.
Baik, Dika, terima kasih untuk waktunya berbincang bersama kami.
Dika selaku mahasiswa hubungan internasional di Universitas Ritsumeikan.